Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita tepuk tangan dulu untuk diskusi malam hari ini. Keren sekali diskusi hari ini. Seru sekali. Mantap, mantap, mantap, mantap. Kita juga kedatangan tamu-tamu yang luar
Biasa seperti biasa, kita juga kedatangan Pak Nurdin Halid, seorang politisi idola komika.
Di Indonesia. Kenapa? Bukan politisi, Dok, TikToker. Oh iya, TikToker ya, karena Pak Nurdin Halid ini dulu tuh TikToknya
Gede banget. Oh, benar. Dia suka ikutan tren. Dulu ada tren di TikTok yang orang joget-joget terus.
Di atasnya ada tulisan. Betul. Pak Nurdin Halid ikutan. Viral itu. Iya. Trennya hilang. Ya, trennya hilang.
Anak muda nggak mau lagi ikutan. Kenapa gitu? Karena malu. Malu. Jadi terima kasih untuk Pak
Nurdin Halid telah menjauhkan anak muda kita dari TikTok. Terima kasih, terima kasih. Tepuk tangan.
Luar biasa sekali. Dan satu lagi kita bahas tema hari ini. Tema hari ini adalah istana di balik
Prahara Golkar. Aku pernah baca artikel, Bapak-bapak. Tadi artikel yang aku baca itu tulisannya adalah
Golkar, kursi ketua umum digoyang. Di sini yang paling kasihan adalah Pak Airlangga Hartarto. Kenapa?
Gitu dong. Ih, bayangin Pak, Pak Airlangga datang ke kantornya, dia duduk, kursinya digoyang. Tolong, tolong. Kasian Pak. Bukan gitu maksudnya. Lah, gimana maksudnya? Adalah
Posisi Pak Airlangga itu terancam untuk digantikan. Oh gitu. Padahal ya sebenarnya saran untuk Pak Airlangga, kalau
Posisi yang nggak mau digantikan tuh gampang, Pak. Gimana? Dukung PDI. Eh, enggak. Enggak seperti itu. Enggak seperti itu ya. Enggak seperti itu ya. Anda siapa? Belum tentu, belum tentu.
Tapi lagian memang ketum itu memang kita tahu posisi yang paling rawan dijatuhin sama orang lain. Ya. Partai.
Partai lain juga kayak gitu, PKB, Demokrat. Satu-satunya partai yang aman ketumnya dijatuhin sama
Orang lain cuma satu. Apa tuh? PSI.
Kenapa emang? Karena nggak perlu dijatuhin nanti.
Langsung ya, nggak perlu dibantu.
Tapi dari artikel.
Yang saya baca nih Bapak-bapak sekalian.
Itu ada dua nama yang menjadi.
Kandidat untuk pengganti Pak Erlangga.
Sebagai ketum. Ada Pak.
Siapa yang pertama itu namanya Pak Bahlil.
Pak Bahlil dan kedua ada Pak Luhut.
Betul. Yang Pak Bahlil ini menurut saya.
Menarik. Kenapa? Karena Pak
Bahlil ini ya, dia menjadi.
Digadang-gadang jadi ketum itu adalah.
Sesuatu yang seru.
Menurut saya. Kenapa bisa begitu? Bahagia saya tahu.
Oh, karena dia jarang ada.
Terlihat di Golkar. Betul, karena dia jadi
Ketum, digadang-gadang, akhirnya kita semua tahu.
Kalau dia itu dari Partai Golkar.
Oh, akhirnya ya. Akhirnya.
Soalnya saya kira dia dari Partai HIPMI sebelumnya.
Ya. Ternyata dari
Kita juga baru tahu ternyata, Pak. Iya, karena
Pak Bahlil ini jarang kelihatan di Golkar kan.
Ya, benar. Pak Bahlil ini ibaratnya
Itu sekarang jadi kayak anak di sekolah.
Tapi kalau misalkan ada nanya siapa yang
Jadi ketua OSIS, dia angkat tangan.
Jadinya kayak gitu. Betul.
Dan yang kedua adalah Pak Luhut.
Ih, Pak Luhut. Kalau Pak Luhut ini.
Melalui sepak terjangnya. Kalau dia jadi
Ketua umum nih, aku udah punya.
Ide konten TikTok untuk Pak Luhut.
Apa? Ide konten yang udah pasti viral.
Oke. Pak Luhut tinggal pegang kamera.
Kerja kalian apa?
Jadi kader. Nggak.
Biasanya tuh ada konten-konten TikTok yang tren.
Kayak gitu. Betul. Biasanya di akhirnya tuh ada pantun-pantunnya.
Ada juga nanti Pak Luhut pantunnya.
Dia tinggal ngomong, jalan-jalan ke Jatiasih.
Di Jati Asih ketemu Jarwo Kwat. Oke.
Pak Airlangga bagus sih.
Viral itu, Pak. Itu pasti viral.
Bahkan lebih viral dari TikToknya Pak Nurdin Halid.
Masa bakalan lebih viral? Menurut saya lebih viral itu.
Apa jangan-jangan ya?
Musyawarah nasional luar biasa.
Tapi musyawarah nasional Luhut Binsar Panjaitan.
kita nggak ada yang tahu
nggak ada yang tahu
kita nggak ada yang tahu
Kita nggak ada yang tahu. Kita nggak ada yang tahu.
Tapi memang Pak ya, kalau masalah ngomongin ketum.
Itu penting banget, Pak.
Karena itu elemen paling penting di sebuah partai.
Jadi menurut saya nih kalau memang harus digantikan.
Pastikan ini cara pemilihannya itu jelas.
Kalau bisa dikasih probation dulu, Pak.
Misalnya nih Pak Luhut beneran ini mau jadi ketum Golkar.
Kalau bagus dilanjutkan.
Agak kurang kita pindah ke PSI.
kenapa harus ke psi sih
Lama-lama kita udah giring ya.
Oke, terima kasih teman-teman dari komisi co.
Kemarin Aldo baru memenangkan stand up comedy di acaranya Polri ya.
Dapat langsung hadiah dari Kapolri.
Bapak Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo.
Selamat ya Aldo ya, nanti kita ditraktir ya.
Terima kasih teman-teman dari komisi co.
Penampilannya sekaligus menutup diskusi kita pada malam hari ini.
Terima kasih juga kepada seluruh narasumber yang sudah hadir.
Dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Krishna Dwi Payana.
Kita akan ketemu lagi.
Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.